Kasian Pur, dia punya mobil tapi nggak bisa nyetir.
Biar nanti saya suruh Kang Amin coba ngelamar jadi supirnya.
Kenapa jangan, Pur?
Mendingan itu buat gue, buat naikin karir gue.
Gue kan juga nggak mau jadi tukang ojek terus.
Pagi juga, Kakak Amin.
Kebetulan saya mau ke rumah Neng Rika.
Rika baru mau kerja.
Oh, Kakak Amin kerja di mana?
Di rumahnya Teh Ani nganterin paket.
Pak, kalau nggak bisa nyetir, kenapa nggak pakai supir?
Katanya mau garap sawah aja di kampung.
Kamu punya SIM?
Kenapa berhenti di sini?
Kakak Amin mau ke mana?
Bisa meren nganterin Neng Rika kerja.
Katanya Kakak Amin mau ke rumahnya Kakak Ani.
kalau mau ke rumah kak kang ani kan masuk gang situ kak kang
Masuk gang.

Oh iya, nanti kalau ada yang bisa nyetir dan punya SIM, suruh datang ke rumah saya ya.
Iya, Pak, kebetulan saya punya teman yang lagi cari kerjaan.
Dia dulu supir almarhumnya Kang Bahar.
Kang Bahar teh preman di Bandung, Pak.
Siapa itu Kang Bahar?
Masa Bapak nggak tahu Kang Bahar?
Tumben udah di sini.
Aku kan belum telpon kamu.
Ya, siapa tahu aja ada paket yang mau dikirim.
Jadi sebelum Teteh telepon saya.
Saya udah ada di sini.
Tapi hari ini gak ada paket buat dikirim, Amin.
Kalau besok ada banyak.
Aku sengaja numpukin paket buat dikirim.
Tapi kan kalau nyuruh saya nggak perlu ongkos.
Iya sih, nggak perlu ongkos.
Tapi kan pakai cemilan sama kopi.
Pak Sopyan ngojek gak?
Gak usah teriak kali.
Saya kan udah di teras.
Maaf, Pak, kebiasaan.
Bunganya mana, Pak?
Bunga udah berangkat tadi pagi.
Ada piket di sekolahnya.
Alhamdulillah hari ini bebannya sedikit berkurang.
Di mana ya, Teh?
Bener kata orang.
Nyari kerja di Jakarta teh.
Kamu kan di sini baru.
Udah sebulan, Teh.
Kali aja di tokonya butuh orang.
Kalau minta tolong sama Neng Rika mah.
Coba aja tanya Pak Sopian.
Yang perutnya gendut itu?
Yang kerjanya di kampus.
Masa nggak tahu?
Pak Sofian, ya, saya mau nanya kalau bikin SIM di mana ya?
KTP-nya Jakarta apa daerah?
Daerah, Pak, di kampung sana, di Sukabumi.
Ah, berarti Kang Tisna harus ke Samsat Sukabumi.
Memang harus begitu, Kang. Yuk.
Udah sembuh loh. Aduh.
Astagfirullahaladzim. Aduh, aduh, aduh.
Jadi ada alasan lagi kan lo kagak ngojek?
Tis, lu mau bikin si mobil buat apaan?
Pak Mas Hudi, dia lagi nyari supir.
Supirnya yang lama.
Tapi belum punya SIM.
Tadinya saya mau bikin SIM dulu.
Tapi kalau harus pulang kampung dulu mah.
Mas Dodi yang di Rawa Bebek.
Biar nanti saya suruh Kang Amin coba ngelamar jadi supirnya.
Kenapa jangan, Pur?
Mendingan itu buat gue.
Buat naikin karir gue.
Gue kan juga nggak mau jadi tukang ojek terus.
Ke mana?
Kok gak keluar lagi?
Di kamar, Mak.
Oh, seperti itu.
Jam segini mau tidur lagi.
Lagi ngasih obat merah, tadi kakinya lecet lagi.
Oh, seperti itu.
Iya, seperti itu.
Nih, emak sebenarnya ke sini.
Mau ngasih.
Ini.
Banyak amat, Mak, pesen 10 toples.
Lah, kan sebentar lagi mau Lebaran haji.
Untung haji haji pada lebaran ya, Mak.
Jadi pada pesen kue.
Pur, tunggu Pur.
Apaan sih lu, Tis? Ngejar-ngejar gue.
Gue mau bikin SIM.
Mau ngelamar jadi sopirnya Pak Masudi.
Tis, mau ke mana lu?
Beneran nih, lu kagak mau beli bahan bahannya sekarang?
Bang Ojak kan lecet lagi, Mak.
Lah, dikit doang.
Dikit-dikit lama-lama jadi bukit, Mak.
Ya udah, besok mak ke sini lagi ya.
Bikinin abang teh.